Sementara itu, asisten pelatih Timnas Indonesia Wolfgang Pikal mencuri perhatian media yang berkumpul di mix zone Stadion Pakansari, Bogor.
Para pemain dan staf Timnas Indonesia mendapat apresiasi dari media yang berkumpul di mix zone.
Beberapa pemain membalas panggilan wartawan dengan senyuman.
Suasana semakin riuh saat Wolfgang Pikal keluar dengan begitu bersemangat.
Sambil merekam diri sendiri menggunakan telepon seluler, asisten Alfred Riedl itu sempat mengajak wartawan untuk bersorak merayakan kemenangan Indonesia.
Sementara itu Presiden Joko Widodo mengucapkan selamat atas kemenangan tim nasional Indonesia lawan Vietnam pada leg pertama semifinal Piala AFF 2016. Didampingi Jenderal TNI Gatot Nurmantyo dan Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi, Presiden Jokowi serta rombongan meninggalkan Stadion Pakansari Bogor.
Indonesia atas Vietnam. Sebelum keluar dari stadion, Presiden menyempatkan diri untuk bertemu dengan media dan memberikan komentar.
Ya, ini awal yang sangat baik dan saya ingin mengucapkan selamat atas kerja keras di lapangan yang tadi dimainkan oleh pemain-pemain kita.